Ya, selanjutnya kami telah merangkum beberapa pertanyaan warganet.
Seputar merawat kesehatan atau maksudnya berolahraga.
Di masa pandemi COVID-19 dalam segmen Tanya Dokter.
Dan sudah bergabung kali ini melalui sambungan Skype.
Dokter spesialis kedokteran olahraga Andika Respati.
Langsung saja kita sapa, selamat sore Dr. Andika, apa kabar?
Sore Mbak Farhanisa, alhamdulillah sehat. Gimana
Sehat, alhamdulillah. Wah, ini udah sehat dan semangat.
Sepertinya untuk menjawab pertanyaan warganet hari ini.
Sudah siap, Dok? Harus dong.
Oke, baik, kita ke pertanyaan yang pertama ya dok.
Dari @alditanoyo1, pertanyaannya.
Saya ingin tanya, amankah bila bersepeda menggunakan masker?
Bila tidak disarankan, ini sebaiknya bagaimana ya dokter?
Oke. Jadi untuk pertanyaan soal ini.
Adalah kita harus melihat nih, Mbak.
Mereka-mereka ini kan yang sekarang sepedahan itu kan.
Banyak banget yang senangnya itu bergerombol.
Kemudian di tempat-tempat keramaian.
Nah, kalau misalnya kita bicara di tempat yang ramai,
Bergerombol, kemudian juga memang banyak orang.
Mau nggak mau terpaksa pakai masker sebenarnya.
Tapi yang harus diingat adalah.
Saat kita berolahraga menggunakan masker.
Kita itu harus banget untuk ngasih waktu tubuh.
Untuk membiasakan diri.
Jadi jangan langsung pengen goes.
Jangan pengen langsung main di medan yang berat.
Tapi main dulu lah yang dekat-dekat dulu.
Yang santai-santai dulu.
Goesnya ringan-ringan aja.
Sampai ntar tubuh dia udah mulai kebiasa.
Dan akhirnya bisa kita progres pelan-pelan gitu.
Oke, berarti gowesnya bertahap gitu ya.
Jangan langsung digeber langsung yang medan yang berat gitu dokter ya.
Karena memang kan tubuh butuh waktu untuk adaptasi gitu, Mbak.
Nah, ini terkait juga nih dengan.
Tadi dokter sempat sampaikan.
Kalau gowes tuh biasanya bergerombol atau berkerumun.
Ini terkait dengan pertanyaan yang kedua nih dok.
Kalau di saat pandemi ini,
Bersepeda menggunakan masker itu paling aman jaraknya sejauh apa ya dok?
Karena kan tadi kebanyakan suka bergerombol begitu.
Jadi kalau bicara jarak jauh apa nih?
Ini maksudnya jarak bersepedanya.
Atau jarak antar pesepedanya.
Tapi nggak apa, kita bahas dua-duanya aja.
Jadi kalau kita bicara protokolnya ya memang.
Sampaikan pada para cyclist atau pesepeda.
Kalau untuk jarak antar pesepeda memang kita jangan terlalu dekat.
Biasanya kita bikin jarak itu kalau misalnya dari penelitian ya.
Itu kita bikin jaraknya memang agak jauh.
Terutama untuk mereka yang sedang dalam kecepatan tinggi.
Memang sebenarnya yang aman itu sekitar 10 sampai 20 meter.
Semakin dia ngebut, itu semakin jauh jaraknya.
Takutnya kalau terlalu dekat nih.
Begitu yang depannya batuk atau bersin atau misalnya muncrat gitu ya.
Yang belakang ngejemput, Mbak.
Yang belakang jadi kena dropletnya.
Nah, itulah yang bikin kita harapkan jangan terlalu dekat.
Nah, atau kalau misalnya memang nggak mau terlalu jauh.
Pikirnya jangan satu line.
Jadi kalau misalnya melebar, dirasa 2 meter udah cukup oke.
Sudah cukup bagus.
Kalau pertanyaannya adalah seberapa jauh kita melaju.
Dalam arti seberapa jauh mainnya.
Seberapa jauh bersepedanya.
Itu kita mesti memang untuk bicara pandemi.
Olahraga buat kesehatan.
Sebetulnya parameter yang lebih digunakan bukan soal berapa kilometernya.
Tapi kita bicara seberapa lama sebetulnya.
Dan untuk bicara meningkatkan imunitas,
Kemudian juga menjaga kebugaran kita.
Sebenarnya per sesi sekitar 30 sampai 45 menit ya.
Maksimal 1 jam deh ya.
Bersepeda itu sudah cukup bagus.
Sudah cukup efektif untuk meningkatkan kebugaran.
Termasuk untuk meningkatkan imun.
Jadi nggak usah jauh-jauh banget.
Begitu kita udah goes sekitar 45 menit tadi.
Dan memang dapatnya baru.
Sekian kilo ya segitu aja sebenarnya.
Oke, berarti kalau untuk panjang waktunya.
Begitu tidak usah dipaksakan begitu ya dokter ya.
Jam itu sebenarnya sudah lebih dari cukup gitu ya.
Iya, benar. Jadi tadi untuk.
Angka yang memang kita sarankan 30 sampai 45 menit kurang lebih.
Untuk kilometernya sedapatnya berapa dengan angka segitu waktunya?
Nah, ini pertanyaan terakhir, Dokter Andika.
Dokter, tips aman agar tetap bisa bersepeda.
Tapi terhindar dari COVID-19 apa saja ya?
Dok, persiapan yang harus disiapkan.
Oke, baik. Jadi memang kalau kita bicara mau mencegah COVID itu kan.
Kita pengen kita beraktivitas dalam kondisi yang bugar.
Dalam kondisi yang fit.
Jadi untuk teman-teman yang bersepeda pastikan.
Jangan terlalu ngotot.
Jangan terlalu ngoyo.
Jangan terlalu maksain.
Apalagi tadi baru mulai kemarin nih, Mbak.
Kan banyak banget nih orang-orang yang baru beli sepeda kemarin gitu kan.
Kemudian pengen langsung nyamain teman-teman yang udah kebiasa.
Ntar dulu, tahan dulu.
Mainnya santai dulu.
Kemudian juga jangan lupa recovery-nya.
Jangan lupa tidur yang cukup.
Nutrisinya juga mesti bagus.
Nah, untuk spesifik bicara pencegahan COVID,
Tadi jangan dempet-dempet, kalau misalnya bisa.
Kita bikin agak berjarak dan bergerombol.
Kalau bisa sih lebih recommended untuk solo riding.
Atau sepedahan sendiri.
Kalau misalnya memang pengen agak ada temennya.
Kita sarankan biasanya selama ini adalah.
Jangan lebih dari 5 orang untuk satu kelompoknya.
Kemudian tadi jaga jaraknya udah dibahas ya.
Nah, soal tadi soal masker juga.
Apabila kita bergerombol gitu.
Atau bersepeda di keramaian.
Pilihlah intensitas yang aman.
Sama juga jangan lupa ini nih.
Cuci tangan, apa namanya, tangan jangan sembarangan memegang wajah.
Mata, hidung, mulut ya.
Dan habis bersepeda itu.
Kalau bergerombol sama teman-teman.
Jangan malah ngumpul-ngumpul dan malah asik-asik nongkrong gitu.
Tapi langsung pulang aja lah mendingan.
Sampai rumah mandi, baru interaksi sama keluarga gitu.
Jadi tetap protokol kesehatan dan kebersihan harus tetap dijalankan ya.
Baik setelah berolahraga.
Maupun sebelum berolahraga juga begitu ya dokter ya?
Betul, betul banget.
Baik, terima kasih sekali Dr. Andika Raspati.
Sudah bergabung bersama kami di Tanya Dokter hari ini.
Selamat sore, dok.